Saya melamar untuk saya diusung oleh PDI.
Jadi di PDI Perjuangan ada mekanisme.
Sekarang kan tahap penjaringan.
Tadi kami sudah menerima seluruh berkas Pak Edi Rahmayadi.
Untuk dicalonkan sebagai calon gubernur Sumatera Utara periode 2024.
Ini nanti akan kami ajukan ke DPP.
Nah, setelah itu DPP nanti akan memanggil para calon-calon ini.
Saya nggak tahu apakah itu nanti dilaksanakan di Sumatera Utara.
Nah, kemudian nanti DPP akan mengadakan rapat pleno.
Yang langsung dipimpin oleh Ibu Megawati Soekarno Putri.
Calon-calon ini kan bukan hanya Pak Edi.
Ini diuji, dilihat, benar-benar diteliti.
Karena kalau mencari pemenang sekarang ini.
Tetapi mencari seorang pemimpin.
Dan menjadi sesuatu yang sulit kita dapatkan.
Kalau untuk menang, ya sudah kita lihat.
Tetapi untuk mencari seorang pemimpin tentu.
Jujur, bertanggung jawab, integritas, dan lain sebagainya.
Nah, kalau saya ya secara pribadi menilai itu di Pak Edi.
Semua kriteria itu ada.
Ya, tentu DPP juga akan kami berikan masukan.
Ya, seluruh calon-calon yang mendaftar ini.
Baik keunggulan, kelemahan, dan sebagainya.
Akan kami paparkan di hadapan DPP partai.
Dan nanti DPP yang dipimpin oleh Ibu Megawati Soekarno Putri.
Gubernur Sumatera Utara.
Saya yakin bahwa dengan keberadaan segala kelebihan dan kekurangan saya.
Tadi sudah disampaikan oleh beliau.
Itu saya melamar untuk saya diusung oleh PDIP.
Karena PDIP adalah partai besar.
Saya datang, saya melamar.
Berikutnya itu adalah hak dan kewajiban partai untuk menimbang. Saya.